Rumah yang ditempati Titi Lestari bersama keluarganya selama belasan tahun kini tinggal puing-puing.
Rumah ini dirobohkan sendiri oleh Titi.
Rekaman video sejumlah orang yang sedang merobohkan sebuah rumah di Desa Pucanganom, Kabupaten Madiun ini
Beredar di media sosial.
Rumah ini sengaja dirobohkan atas perintah Titi.
Sebab ia kesal dengan perilaku suami yang diduga memiliki wanita idaman lain di Taiwan.
Suami Titi memang pernah menjadi pekerja migran selama beberapa tahun di Taiwan.
Diakui Titi, ia dan suami sudah sering cekcok sejak sebulan lalu.
Pemerintah desa telah melakukan upaya mediasi di antara kedua pihak, namun belum membuahkan hasil.
Desa itu sudah berbicara baiknya bagaimana gitu.
Kalau bisa ini kan, sebetulnya ini kan miskomunikasi saja.
Komunikasi dari kedua belah pihak. Terus berkelanjutan seperti ini karena sama-sama ngotot lah.
Kini Titi Lestari dan anaknya tinggal di kediaman orang tuanya di Desa Doho, Kecamatan Dolopo.